Inilah rekaman video dari sumber kepolisian saat seorang perempuan ditangkap ketika diduga
Hendak menyelundupkan narkotika jenis sabu di Bandara Internasional Supadio.
Penangkapan perempuan yang berinisial DW ini saat tersangka hendak berangkat dari Pontianak.
Menuju Surabaya menggunakan pesawat.
DW tak berkutik saat polisi melakukan penggeledahan.
Disaksikan oleh petugas Avsec menemukan narkotika jenis sabu yang disembunyikan.
Di bawah sepasang hak sepatu yang digunakannya.
Penangkapan perempuan muda ini setelah polisi mendapatkan informasi masyarakat.
Polisi menyebut modus penyelundupan sabu yang dilakukan DW sudah yang kelima kalinya.
Perempuan muda ini mengaku mendapat upah sebesar 10 juta rupiah.
Namun baru akan dibayarkan setelah paket sabu ini diserahkan kepada pemesan di Surabaya.
Bahwa dari pengakuan dan keterangan daripada DW tersebut.
Pengiriman barang ini seingat dia adalah sudah lima kali dilakukan.
Ini adalah pengiriman tersebut dikirim ke Surabaya atas suruhan dari perempuan yang bernama Y tadi tersebut.
Itu akan diserahkan di Surabaya kepada orang yang dia tidak.
Jadi kalau kita melihat dari teknis pembawaan barang dan penyerahan barang.
Bahwa hal ini adalah sangat terorganisir dan.
Dari keterangan perempuan muda ini,
Polisi menyebut jaringan peredaran narkotika yang melibatkan DW sebagai kurir.
Sudah terorganisir rapi karena merupakan jaringan terputus.
Dari tangan DW, polisi mengamankan barang bukti sabu seberat 507,8 gram.
Uang tunai 1.470.000 dan sepasang sepatu wanita.
Adi Saputro, Kuburaya, Kalimantan Barat.